Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi Minggu siang kemarin meninjau persiapan Terminal Pulo Gebang.
Sebelum diresmikan oleh Presiden Joko Widodo 20 November nanti.
Seluruh perusahaan bus diharapkan sudah memindahkan operasional bus mereka ke terminal ini saat diresmikan.
Terminal Pulau Gebang yang berada di Cakung, Jakarta Timur.
Rencananya akan diresmikan Presiden Joko Widodo akhir Desember.
Untuk memastikan kondisi terminal, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta melakukan kunjungan.
Menhub ingin memastikan segala fasilitas umum telah tersedia.
Mulai dari tempat ruang tunggu hingga fasilitas untuk para kaum penyandang cacat.
Menhub juga melihat kios yang menjadi tempat pelayanan perusahaan otobus.
Namun sayangnya, masih banyak kios yang belum terisi.
Menhub berharap seluruh perusahaan otobus, terutama untuk jurusan Jawa Tengah,
tanggal dua puluh desember nanti sudah diresmikan
Sudah memindahkan operasionalnya di Terminal Pulo Gebang.
Ada Sekda juga di sini, ingin memastikan bahwasanya Terminal Pulo Gebang ini akan dioperasikan pada tanggal 20 Desember. Kami sudah berkoordinasi, ada beberapa hal yang perlu diselesaikan. Pertama berkaitan dengan terminal.
Terminal Pulo Gebang diklaim memiliki fasilitas terminal berstandar internasional.
Dan diharapkan memiliki pelayanan yang baik.
Eko Budi, Jakarta.